Ajang pameran industri sepeda motor 4 tahunan akan kembali digelar.
Indonesia Motorcycle Show atau IMOS 2022 akan menjumpai konsumen pada 2 hingga 6 November mendatang di Jakarta.
Sempat terhenti karena pandemi, pameran bertema Ride a Better Lifestyle akan melibatkan merek sepeda motor listrik.
Pameran kali ini akan diikuti oleh 65 merek.
Di mana di antaranya 22 merek dari sepeda motor.
Dan di antaranya 14 merek adalah sepeda motor listrik.
Sebagai organisasi yang menaungi produsen sepeda motor,
Asosiasi Industri Sepeda Motor Indonesia atau AISI menargetkan angka penjualan bisa kembali seperti pada 2019.
Saat itu sepeda motor yang terjual sebanyak 6,5 juta unit.
Melalui IMOS 2022, penjualan seperti tahun 2019 diharapkan bisa bangkit dalam 1-2 tahun ke depan.
Di tahun 2019 total market.
sepeda motor listrik mencapai enam lima juta
Kemudian di tahun 2020 dengan adanya pandemi.
Turun menjadi hanya 3.600.000.
Di 2021 mulai meningkat menjadi 5 juta.
Meskipun memamerkan juga sepeda motor listrik,
IC tidak menargetkan secara khusus berapa unit yang bisa terjual.
IMOS 2022 akan mengambil lokasi di Jakarta Convention Center.
Calon pengunjung harus mendaftar secara online untuk mendapatkan tiket masuk.